Tim Piala Davis Indonesia unggul 2-0 atas Kenya di hari pertama pertandingan playoff Grup 2 dunia di Stadion Tenis GBK Senayan.
Christopher Rungkat dan David Agung Santoso yang tampil di partai tunggal sukses menundukkan lawan-lawannya.
Sebelum pertandingan antara Indonesia versus Kenya dimulai, petenis Indonesia Christopher Rungkat menerima ITF Commitment Award atas catatannya yang sudah 23 kali membela tim Piala Davis Indonesia sejak tahun 2000.
Christo melengkapi penghargaan yang diterimanya dengan menyumbangkan poin pertama bagi Indonesia.
Menghadapi petenis Kenya, Sheil Kotecha di partai pembuka, Christo mampu menunjukkan penampilan terbaik.
Relatif tak mendapatkan perlawanan berarti, sebuah servis ace dari Christo mampu mengakhiri perlawanan dari Kotecha.
Christo pun menang 2.

Ini bisa menang yang ke-23 kali di Davis Cup di tunggal ya. Jadi sangat senang pastinya, dan juga terima kasih Pak Manajer hari ini yang juga ikut panas-panasan sama saya. Nah, ini masih awal ya, masih ada berapa match lagi? 1, 2, 3, 4 match lagi.
Mudah-mudahan kita bisa sapu bersih.
Di partai kedua, petenis Indonesia David Agung Susanto berhadapan dengan petenis Kenya Ismail Mzai.
Menang 6-2 di set pertama, David memastikan tambahan satu angka bagi Indonesia dengan memenangkan set kedua dengan skor 6-4.
Dengan hasil ini, Indonesia tinggal membutuhkan satu kemenangan lagi di hari kedua pertandingan Sabtu 7 Maret 2020.
Bila menang, tim Indonesia akan tetap berada di grup 2 dunia dan akan bertemu dengan tim yang kalah di playoff grup 1 dunia pada September mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Azalia Pinata, Nugra Hendrianto, Jakarta.